Orang yang selalu bersama Surawisesa.
Dan kau yang selalu banyak bicara.
Cepat kau katakan kepadaku.
Di mana Prasini dan juga Kentring Manik disembunyikan?
Lahir itu sudah aku samarkan menggunakan sihir.
Dan itu atas permintaannya.
Kita bisa mengadu domba.
Antara kudu hitam.
Tunggu dulu, Nek.
Apakah kau sudah mempunyai rencana untuk itu?
Tentu saja, Prahasini.
Kita biarkan mereka bertarung.
Antara Kuncu Hitam dan Siliwangi.
Jadi kita tidak usah susah-susah mengotori tangan kita ini.
Namun, bagaimana caranya?
kita akan mencoba untuk mencoba
Aku

kita akan mencoba untuk mencoba
Anjali.
Kau memang hebat.
Pantas.
kita akan mencoba untuk mencoba
Baik di sini.
Ada yang ingin bertemu denganmu.
Aku sudah menemukan.
kita akan mencoba untuk mencoba
kita akan mencoba untuk mencoba
Rangga Soka.
kita akan mencoba untuk mencoba
kita akan mencoba untuk mencoba
anjali kau memang hebat
Soka. Oh, apa kamu sudah tidak

anjali ada yang ingin bertemu denganmu
anjali aku sudah menemukan orang yang mencarimu
anjali aku sudah mencarimu
anjali aku sudah mencarimu
Orang itu cukup hebat.
Hebat.
Tapi kau tak perlu khawatir.
Karena aku sudah memiliki Sandra.
Untuk memaksa Gagak Lumayung.
Datang di Bukit Puntang.
Aku butuh bantuanmu.
Kita akan menyambutnya di Bukit Puntang.
Dan aku akan pastikan.
Aku sendiri yang akan menghancurkan mata Rangga Soka.
Agar tidak ada lagi yang tersisa.
Diri Rangga Soka di muka bumi.
Sepertinya aku sudah sampai.
Di Bukit Puntang.
Nanti malam adalah malam sukroh.
Sesuai yang dijanjikan.
Aku harus menyelamatkan bundaku.
Banyak jebakan di sini.
Di sekitar sini juga masih ada jebakan.
Aku harus berhati-hati.
Semalaman aku berada di gua yang dingin ini.
Sekarang aku masih menderita luka dalam.
Ke mana Raka Amuk Marugul dan juga Prahasini?
Kenapa dia belum kembali juga?
Perutku terasa lapar sekali.
aku harus mencari rangga soka
Sepertinya aku harus mencari makanan keluar.
Lindungilah hambamu ini.
Yang mengancam.
Pakeling dan Anjali.
Benar-benar sudah menyiapkan segalanya.
Aku harus lebih berhati-hati.
Kita harus memikirkan cara.
Untuk menolong putra dan putriku.
Tawanan yang lainnya.
Kita harus menyelamatkan.
Dan membebaskan Pajajaran.
Dari cengkeram kuncup hitam.
Ya benar, Ayahanda.
Kita harus mengambil alih istana Pajajaran.
Orang yang selalu bersama Surawisesa.
Dan kau yang selalu banyak bicara.
Cepat kau katakan kepadaku.
Di mana Prasini dan juga Kentring Manik disembunyikan?
Kurang ajar kau.
Kamu bicara seperti itu kepadaku?
Ini semua gara-gara kamu, Yudhakara.
Besar Pajajaran.
Bisa berada di tempat.